Gak ada kucing mati.
Potong.
Mereka curang. Orang.
ada apaan tuh
Siram-siram aja ya.
Tante.
Mereka bilangnya disuruh sama ustazah gitu.
Ngomongnya sih begitu.
Ya Allah, bener-bener.
Dan ini mereka bertiga.
Pak Satpam, bukain gerbang ya.
Saya mau nyusulin mereka.
Kok kalian di sini?
Emangnya udah izin?
Kita ini kan santri yang taat dengan peraturan.
Dan juga kita itu santri yang beretika tinggi.
Emang beli apa?
Kita bertiga mau beli spidol.
Bentar ya, tunggu ya.
Ini spidolnya.
Masih pada di sini?
Bukannya pada pulang.
Nanti aja, Pak.
Bapak katanya lagi kerepotan tuh.
Mau nggak, Pak?
Istirahat dulu aja yuk.
Duduk situ dulu yuk.
Aduh, capek juga ya.
Nanti kita dapat hadiah apa ya?
Pasti banyak.
Udah gitu dia bagus-bagus.
Eh, yang pasti.
Hadiah yang paling bagus itu ya buat princess.
Karena kan aku ini princess.
Kalian itu dayang-dayangan.
Terima kasih, terima kasih.
Selamat datang di tempat pengambilan hadiah Ramadan.
Ada yang bisa dibantu?
Bisa nuker bintang?
Boleh sebelumnya kasih bintangnya dulu ya.

Kok aku juga sih?
Kan mau tuker hadiah.
Kalian itu diem ya.
Suka-suka Princess dong.
Namanya juga princess.
Lagian kalau misalnya.
Bintang kita jadi banyak.
Itu pun hadiahnya semakin besar.
Jadi kita bisa pakai bareng-bareng.
Tapi kok kucingnya gede banget?
Itu hadiah yang kalian dapat.

Kita jalan-jalan dia pakai mobil.
Boleh, boleh, boleh.
Aduh.
Aku dapat mobil. Oh iya, dapat mobil. Yes.
Amalia bangun, Amalia. Amalia bangun. Eh, eh, eh, eh, eh, eh.
Tuh kan bener kan Priscilia bilang apa? Kalau misalnya kita punya banyak bintang.
Abis itu kita satuin semua bintangnya, kan jadi banyak. Abis itu kita dapat hadiah yang bagus.
Ustazah. Waalaikumsalam. Pada ngapain di sini? Tadi bukannya Ustazah suruh ngambilin.
Spidol ya? Kok malah jadi di warung Lilis sih? Kok Ustazah malah nanya sih? Bukannya tadi
Ustazah Nurul nyuruh kita buat beli spidol ya? Iya. Amalia, ambilin, bukan beliin spidol.
Gimana sih? Udah yuk balik pesantren semuanya yuk. Ayo.
Stop dulu. Apaan lagi sih, Dinda? Ya ampun, kamu tuh nggak lihat apa tuh? Kita
Disuruh sama Ustazah Nurul buat ke pesantren. Iya, tapi kan kita belum beli takjil buat pasar.
Hello, iya juga ya. Kan tadi kita udah janjiin Pak Srikiti buat beliin takjil.
Aduh, aduh, ribet banget deh. Kalau gitu kita nggak usah dibeliin takjilnya, paling juga.
Jadi sempurna, permata indah hanya di.
Dalam jiwa. كن أنت تزداد جمالا.
Indra, Lukman. Ya. Sini. Apaan sih? Ganti air dengan yang bersih dan higienis, oke?
Apa? Ganti airnya ganti.
Gantiin air yang lebih higienis.
Dan mau kalah.
Awas sih. Coba, coba, coba. Coba.
Darman, kamu matiin kerannya si Ismail Maksum.
Tapi, oh tapi ini Kak.
Kalau kita matiin kerannya si Asun sama si Ismail.
Nanti dia lambat, dia dimarahin.
Gimana dong? Dia yang kena.
Aduh, aduh, aduh, Lukman.
Ini perintah kamu gimana sih?
Ismail, Asun, itu apaan?
Ada apa ini?
Gak ada kucing mana.
Tadi kucing terbang emang ya, kucing terbang ya.
Ternyata mereka curang.
Ora rapi tenan.
Nani tahu. Udah.
Udah, udah.
Biar.

oh gitu enak
Apaan?
Ngapain di sini?
Pak Ustadz kok basah-basahan?
Itu namanya sungguh terlalu.
Justru Ustadz mau tanya sama kalian berempat.
Kenapa kalian mainan air?
Hah? Biar adem gitu.
Atau jangan-jangan kalian minum air kerannya?
Pak Ustadz, kita nggak minum air kok.
Jadi gini Pak Ustadz ceritanya.
Kita ini disuruh sama Ustadz Musa.
Buat ngepel aula, Pak Ustadz.
Nah, jadi kita mau ambil air.
Biar bersih, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz. Jadi ini aku tadi.
Disuruh sama Haikal ganti air yang lebih.
Aku maksudnya higienis tenan gitu loh. Ya udah.
Ya udah, ayo airnya secukupnya aja.
Berhemat air ya, nggak boleh boros.
Udah cukup itu.
Awas jangan.
Jangan lari-larian, pelan-pelan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Apaan sih kamu, Sobri?
Waalaikumsalam.
Kamu ngepel yang bener.
Higienis tenan. Iya.
Jangan ditumpahin airnya semuanya.
Ini tuh buat bersihin.
Pelannya ya Allah.
Kamu juga Asun Ismail malah ikut-ikutan yang nggak bener.
Aku yang ngepel di sini.
Aduh, udah gitu.
Oh, mainnya cipratan. Oke.
Waalaikumsalam Pak De.
Mau nanya Pak Ustadz, itu di aula kok suara kenceng-kenceng?
Suara apa Pak Ustadz?
Itu dia, Pakde, saya itu juga ngedenger suara itu.
Nah, jadi Haikal sama Sobri itu lagi saya hukum.
Untuk ngepel lantai aula gitu.
Suaranya kayak orang konser.
Lagi juga bukan Haikal sama Sobri.
Doang, Pak Ustadz. Ada yang lain suaranya.
Pergi ke material membeli semen. Cakep.
Semen ditaruh di atas meja. Cakep.
Jangan-jangan nih mereka malah pada main, bukannya pada kerja.
Bagaimana kalau kita ke Bengkulu? Cakep.
Setelah itu lewat krukut. Cakep.
Pak Ustadz berangkat dulu, saya ngikut. Cakep.
Yaudah, ayo Pak De, kita pastiin.